Jumat pagi polisi selesai melakukan rekonstruksi kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Adegan diperagakan tersangka dalam proses rekonstruksi.
Wakil Direskrimum Polda Metro Jaya AKBP Dedi Murti Haryadi mengatakan,
Selain 10 adegan yang diperagakan, ada beberapa adegan tambahan yang sudah sesuai dengan pembahasan di lapangan bersama jaksa penuntut umum.
Sebelumnya, pada Jumat sekitar pukul 3 dini hari, polisi menggelar rekonstruksi bersama dua tersangka penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Rekonstruksi ini dilakukan tepat di depan rumah Novel, lokasi penyiraman yang terjadi 3 tahun lalu.
Namun rekonstruksi ini dilakukan secara tertutup.
Adapun Novel Baswedan tidak menghadiri proses rekonstruksi kasus ini karena kondisi salah satu matanya yang masih sensitif terhadap cahaya.
Gini, sebenarnya untuk melihat ini pelakunya.
Betul apa tidak mudah ya, karena penyerangan kepada saya ini nggak tiba-tiba diserang.
Ada proses pengintaian, ada pengamatan.
Kalau itu semua terangkai dan berhubungan, tentunya bisa melihat bahwa oh ya itu benar.
Sebelumnya, pada akhir Desember 2019, polisi berhasil menangkap dua terduga pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan yang terjadi pada 11 April 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.